Inilah video milik petugas Satres Narkoba Polres Padang Sidempuan.
Saat mengejar minibus yang diduga dikendarai seorang bandar narkoba.
Pengejaran berlangsung di kawasan Jalan Lintas Sumatera.
Kota Padang Sidempuan pada Rabu pagi.
Pengejaran terhenti setelah mobil yang dikemudikan tersangka bersama seorang wanita.
Tiba-tiba menabrak truk saat melintas di jembatan Jalan Raya Inal Siregar.
Polisi kemudian mengeluarkan tembakan ke udara agar pengemudi mobil menyerahkan diri.
Meski tak menemukan barang bukti narkoba,
Di dalam mobil petugas mendapati plastik pembungkus sabu dan timbangan.
Penangkapan dilakukan setelah polisi sebelumnya menangkap tersangka berinisial E.
Yang dengan barang bukti sabu seberat 6,9 gram.
Azhar Effendi Manurung, Padang Sidempuan, Sumatera Utara.